Cuitan seorang warganet yang mengaku diperas seorang polisi hingga 2,2 juta rupiah menjadi
Viral di media sosial. Dalam unggahan tersebut, ia mengaku ditilang polisi di Jalan Pajajaran.
Kota Bogor, Jawa Barat pada Sabtu 23 April karena sepeda motornya tidak menggunakan spion lengkap.
Jika enggan membayar, korban diancam akan dijebloskan ke penjara selama 14 hari. Setelah
Bernegosiasi, korban akhirnya terpaksa membayar separuh dari uang denda yang diminta atau
Sebesar Rp1.020.000. Wakil Kepala Polresta Bogor Kota Ajun Komisaris Besar Polisi
Ferdi Setiawan membenarkan kejadian tersebut. Polisi yang diduga melakukan pemerasan tersebut
Diketahui berpangkat Brigadir Polisi Kepala dengan inisial SAS. Pada Senin siang,
KSAS telah dijebloskan ke tahanan Polresta Bogor Kota hingga 7 hari ke depan untuk prosesi.
Dari pemeriksaan awal diketahui Bripka SAS telah 3 kali masuk sel tahanan karena melanggar kode
Etik Polri. Dan yang bersangkutan juga sudah mengakui perbuatannya dan motif daripada terduga.
Pelanggar ini melakukan perbuatan tersebut, ini adalah karena untuk mencari keuntungan pribadi.
Penyidik Bidang Propam Polresta Bogor telah mengumpulkan bukti pemerasan yang diduga dilakukan.
Sanksi penurunan pangkat atau demosi hingga pemecatan tidak dengan hormat kini menanti Bripka.
KSAS. Muhammad Juanda, Bogor, Jawa Barat.